UMKM Expo Brilliantpreneur 2022 menghadirkan berbagai keseruan menarik yang tidak bisa dilewatkan.
Serba Serbi Brilliantpreneur merupakan sebuah konten yang termasuk dalam rangkaian acara UMKM Expo Brilliantpreneur.
Dengan tujuan mendukung para pengusaha UMKM di Indonesia.
Kita langsung saja tergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia Karmel Mursalim.
Selamat pagi Karmel, bagaimana antusiasme peserta UMKM Expo Brilliantpreneur kali ini?
Hingga kapan digelar UMKM Expo ini?
Ya, selamat pagi Maggie. Suasana di UMKM Ekspor Brilliantpreneur pada pagi hari ini sangat menyenangkan.
Banyak sekali peserta yang hadir untuk memamerkan produk-produk UMKM mereka juga.
Banyak sekali pengunjung yang berdatangan untuk lihat-lihat dan berbelanja.
Jadi memang bagi pemirsa yang belum familiar, UMKM Export Brilliantpreneur ini merupakan ajang pameran industri kreatif.
Yang digelar oleh Bank Rakyat Indonesia atau BRI.
Acara ini menampilkan beragam macam UMKM terbaik Indonesia melalui pemasaran digital di pasar domestik dan pasar global.
Nah, acara ini merupakan ke.
Keempat kalinya digelar dan ketiga kalinya digelar di masa pandemi.
Jadi selama masa pandemi Brilliantpreneur digelar secara daring dan tahun ini pada akhirnya digelar secara hybrid.
Jadi sebelum ini memang sudah ada serangkaian acara yang digelar secara daring dan puncaknya pada tahun ini adalah pameran offline di Jakarta Convention Center.
Jakarta Pusat di mana saya berada saat ini mulai dari tanggal 14 hingga 18.
Jadi jika Anda belum sempat untuk mampir ke JCC untuk lihat-lihat dan kemudian belanja beragam macam produk UMKM.
Masih ada waktu hingga tanggal 18 Desember untuk mampir ke JCC di Jakarta Pusat.
Nah, Maggie, di sini ada sebanyak 500 UMKM yang memamerkan produk-produk mereka.
UMKM ini dipilih atau dikurasi dari total 1.189 UMKM.
Dari 196 kota dan 34 provinsi.
Jadi memang seleksinya, kurasinya ini cukup ketat dari 1.000 sekian UMKM yang mendaftarkan diri ke Brilliantpreneur.
Hanya 500 saja yang terpilih dan memamerkan produk-produk mereka di JCC pada tanggal 14 hingga 18 Desember mendatang.
Di sini para pengunjung dapat menemukan beragam macam UMKM di berbagai sektor.
Mulai dari food and beverage, lalu ada fashion,
Maggie, saya akan mengajak Anda bertemu dengan salah satu pelaku UMKM yang berhasil lolos kurasi dan sedang melakukan pameran di acara Brilliantpreneur.
Ini adalah Bu Vivi. Selamat siang Bu Vivi, apa kabar?
Ya, Bu Vivi, ini kita sedang berada di acara Brilliantpreneur yang memang merupakan puncak ya.
Tahun ini. Boleh tolong ceritakan sedikit Bu Vivi, UMKM usaha Bu Vivi itu apa sebenarnya? Boleh tolong ceritakan sedikit.
Salam kenal, saya Vivi dari Sukabumi. Usaha saya ini bergerak di bidang makanan, yaitu keripik tempe.
Saya memilih keripik tempe karena tempe itu merupakan makanan tradisional Indonesia yang sudah hampir seluruh Indonesia tahu dan menyukai.
Karena tempe ini merupakan makanan yang bergizi.
Tetapi sayangnya sebagian kecil masyarakat masih menilai tempe itu konotasinya masih dinilai makanan kelas rendahan gitu.
Jadi saya ingin mengangkat tempe menjadi bukan saja makanan tradisional Indonesia, akan tetapi juga makanan kelas dunia.
Itu cita-cita saya. Dan alhamdulillah sudah terbukti sedikit gitu karena produk saya sudah ada di beberapa negara. Gitu.
Sudah dari tahun berapa nih Bu UMKM-nya?
Saya memulai usaha dari tahun 2000.
Nah, kebanyakan UMKM kan dimulai dari rumah begitu ya, bisnis rumah.
Boleh tolong ceritakan sedikit sejarah bisnis UMKM Bu Vivi ini seperti apa?
Aduh, kalau diminta menceritakan sejarah itu panjang banget sejarahnya.
Saya hanya menceritakan sedikit.
Awalnya itu kami adalah, saya dan suami itu adalah pegawai swasta.
Tetapi karena pemecatan dari tempat pekerjaan kami.
Setir nih dari jadi karyawan menjadi wirausaha gitu.
Karena saya bertanggung jawab untuk memenuhi kebutuhan kehidupan rumah tangga kami.
Sehingga awalnya jadi saya tuh tadinya sales gitu.
Dan di situ berpikir saya ingin memasarkan produk saya sendiri.
Sehingga saya membuat produk tempe ini gitu.
Wah, ceritanya Bu Vivi cukup inspiratif.
Kreatif begitu ya.
Bu Vivi, kenapa memilih untuk ikut acara Brilliantpreneur?
Dan apakah ini merupakan pertama kalinya mengikuti acara?
Ya, saya tahun ini pertama kali mengikuti acara setelah melewati beberapa kurasi yang cukup ketat.
Sehingga saya sangat bangga bisa berdiri di sini untuk mengikuti Brilliantpreneur ini.
Dari sekian banyak UKM, alhamdulillah bisa terpilih.
Selain mendapatkan kesempatan untuk memamerkan produk.
Produk Bu Vivi, manfaat apa saja yang Anda dapatkan mengikuti Brilliantpreneur ini?
Banyak sekali Mbak, dari pelatihan-pelatihan yang diadakan oleh BRI.
Kemudian ada bisnis matching dari berbagai negara.
Sehingga kita bisa menjadi UMKM yang siap ekspor, Mbak.
Dan alhamdulillah kemarin juga Brilliantpreneur ini mengadakan BM dengan beberapa negara.
Dan kita closing alhamdulillah di satu kontainer.
Nah, boleh tahu.
Klien-klien baru ini ternyata datang juga dari pasar global begitu.
Dari negara mana saja nih Bu Vivi yang tertarik membeli produk-produk Anda?
Alhamdulillah banyak, Mbak.
Kemarin dari Australia, Belanda, Hong Kong, dan yang terakhir itu dari Korea.
Jepang juga ada, Mbak.
Jadi memang alhamdulillah setelah mereka mencoba keripik ini.
Mereka tertarik untuk memasarkan di negara mereka gitu.
Bu Vivi, harapannya apa sih Bu setelah mengikuti Brilliantpreneur?
Apa yang Anda harapkan bagi UMKM Anda?
Saya ingin Brilliantpreneur ini terus ada.
Karena saya mengalami sendiri manfaatnya mengikuti Brilliantpreneur ini.
Dan saya ingin juga UKM-UKM yang lain yang belum ikut Brilliantpreneur.
Itu bisa mengikuti ini karena memang potensi pasarnya bisa lebih luas untuk ke mancanegara.
Dan untuk ke seluruh Indonesia gitu.
Karena memang Brilliantpreneur ini membantu sekali.
Terima kasih banyak Bu Vivi atas cerita Anda.
Begitulah Maggie cerita salah satu pelaku UMKM yang hadir di Brilliantpreneur pada tahun ini.
Ceritanya cukup inspiratif.
Dan ini hanya satu dari 500 yang ada di sini.
Benar sekali yang tadi Bu Vivi katakan.
Tidak, para peserta UMKM tidak hanya mendapatkan kesempatan untuk memamerkan produk-produk mereka secara offline.
Mereka juga telah mendapatkan serangkaian kegiatan pelatihan.
Nah, kegiatan pelatihan.
Mereka juga diajarkan bagaimana cara masuk ke e-commerce.
Kemudian juga ada kegiatan business matching.
Di mana BRI mempertemukan para peserta UMKM dengan international buyer atau pembeli internasional.
Sehingga para UMKM dapat melakukan ekspor dan juga mendapatkan pasar yang baru.
Nah, para peserta UMKM yang tidak lolos kurasi atau seleksi juga tidak perlu khawatir.
Diberi saran-saran untuk memperbaiki produk.
Dan juga diikutkan acara inkubasi BRI.
Di mana para peserta UMKM yang tidak lolos akan diberi kesempatan untuk melakukan scale up.
Atau perbaikan dari segi bisnis dan juga segi produk.
Dengan harapan bisa lolos kurasi di Brilliantpreneur tahun depan.
BRI menilai sebenarnya tuh ada banyak sekali UMKM Indonesia yang bagus, kreatif, inovatif.
Dan sebenarnya layak untuk diekspor.
Namun memang UMKM tidak memiliki akses pasar yang luas.
Sehingga Brilliantpreneur ini bertujuan untuk mempertemukan para peserta UMKM.
Dengan pelaku pasar atau dengan investor, dengan pembeli baik dari yang domestik maupun yang internasional.
Jadi tahun ini BRI menargetkan sebanyak 40 buyer dari 19 negara.
Ini ada peningkatan jumlah jika kita bandingkan.
Di tahun 2021 BRI berhasil mendapatkan 32 buyer dari 14 negara.
Begitu juga dengan total potential deal dari business matching.
Tahun ini ditargetkan bisa mencapai 75 juta dolar Amerika Serikat.
Ini juga ada peningkatan dari tahun lalu.
Di mana potential deal dari business matching di Brilliantpreneur 2021 mencapai 72,13 juta.
Dolar Amerika Serikat.
Nah, Maggie, Brilliantpreneur memang diharapkan dapat berdampak positif.
Dan juga dapat mengembangkan kualitas serta kapasitas para UMKM Indonesia.
Sehingga dapat bersaing di pasar domestik dan juga pasar global.
Sekali lagi Maggie, Brilliantpreneur pameran offline masih akan berlangsung hingga tanggal 18 Desember. Jika
Belum mendapatkan kesempatan untuk mampir berbelanja, lihat-lihat, mencicipi.
Dan melihat ada beragam macam UMKM lokal yang ada di sini.
Masih ada waktu hingga tanggal 18 Desember di JCC Jakarta Pusat.
Baik, semoga UMKM Indonesia bisa terus berhasil di pasar internasional.
Terima kasih Karmel atas laporan Anda, selamat bertugas kembali.